Jumat siang, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyatakan bahwa seluruh warga negara Indonesia di Afghanistan telah berhasil dievakuasi.
Hal ini disampaikan Retno melalui sosial media Twitter.
Retno menyatakan ada 26 WNI yang dievakuasi, termasuk di antaranya adalah staf yang bekerja di Kedutaan Besar Indonesia di Kabul.
Selain itu, pesawat TNI Angkatan Udara turut mengevakuasi 5 warga negara Filipina dan 2 warga negara Afghanistan.
Para warga negara Afghanistan yang ikut dievakuasi adalah suami dari warga negara Indonesia dan staf yang bekerja di KBRI Kabul.
Langkah evakuasi diambil pemerintah Indonesia setelah Taliban mengambil alih kekuasaan pada 15 Agustus lalu.
Berbagai pihak mengkhawatirkan kondisi sosial ekonomi di Afghanistan di bawah pemerintahan Taliban.
Dalam konferensi pers pada Rabu lalu, pemerintah Taliban menyatakan akan membentuk pemerintahan inklusif yang melibatkan berbagai pihak.
Mereka turut menyatakan akan memberikan penghormatan terhadap hak-hak perempuan.
Walau demikian, menurut sejumlah ahli dan pengamat politik, janji-janji yang disampaikan kelompok Taliban haruslah diuji konsistensinya.
Yang wajah ditampilkan yang kita lihat adalah wajah yang moderat.
Apakah akan moderat terus apa enggak, itu akan tergantung beberapa hari ke depan ini.
Apakah benar-benar pemerintah inklusif?
Melibatkan banyak pihak.
Yang kedua, apakah benar-benar yang penghormatan HAM, terutama wanita, kemudian juga pelepasan tahanan-tahanan itu terlaksana apa enggak. Ya,
Sementara yang saya belum dengar adalah bagaimana sikap eksklusif terhadap Al-Qaeda, ISIS.
Menurut pengamat politik luar negeri Arya Sandi Yuda,
Pemerintah Indonesia diperkirakan akan terus melakukan politik bebas aktif, termasuk menjalin komunikasi dengan pimpinan Taliban. Dan ini berarti Indonesia akan melihat bukan terhadap Talibannya per se, tapi Indonesia akan melihat kepentingan Indonesia terhadap Afghanistan sebagai sebuah negara bangsa dan juga sejarah panjang.
Sesama anak segala bangsa. Kita antara Indonesia dengan Afghanistan, orang Indonesia dengan Afghanistannya. Jadi yang akan didorong tentunya kesamaan-kesamaan nilai yang selama ini kita yakini akan memperbaiki sebuah negara bangsa.
Selain orang asing, sejumlah warga negara Afghanistan turut mengungsikan diri, termasuk Presiden Ashraf Ghani yang kini berada di Uni Emirat Arab.
Tim Liputan CNN Indonesia.